Depok merupakan kota penghubung antara Bogor dan juga Jakarta.
Maka tidak heran, sebelum pandemi, kota ini memiliki lebih dari 30 ribu warganya.
Yang berkomuter ke Jakarta setiap harinya untuk mencari nafkah.
Pada tahun 2020, Depok menjadi kota dengan proporsi komuter tertinggi di Indonesia.
Dengan presentase setinggi 18,52% terhadap populasi Jakarta Selatan.
Namun pengembangan transportasi berbasis rel tidak sebanding dengan pengembangan transportasi publik dalam Kota Depok.
Yang hanya mengandalkan angkutan umum atau angkot.
Bahkan berdasarkan data Dishub Depok, lebih dari separuh angkot di Depok sudah tak layak beroperasi.
Dan sejak 2019, peran transportasi publik bergeser dengan kehadiran transportasi alternatif.
Yakni ojek online yang menggerus penumpang angkot hingga 30%.
Ketidakseimbangan transportasi dalam Kota Depok ini berbanding
Terbalik dengan Jakarta yang mampu mendorong mobilitas para komuter menjadi lebih cepat.
Hal ini disampaikan oleh akademisi Universitas Indonesia, Lisman Manurung.
Tiba-tiba tiba di Depok beda ya.
Begitu turun dari kereta, orang mengalami sesuatu yang apa itu tidak continue gitu loh ya.
Jadi tiba-tiba harus naik ojek, naik kendaraan umum yang sangat.
Tidak berkembangnya sistem transportasi publik Depok ini tidak lepas dari anggaran belanja daerah yang sangat rendah.
Yakni hanya seperempat anggaran daerah DKI Jakarta.
Namun di tengah keterbatasan anggaran ini, realisasi belanja daerah juga tidak berjalan baik.
Hal ini terlihat dari 7 tahun terakhir.
Di mana Depok memiliki sisa lebih anggaran sebanyak Rp1 triliun.